Ada seorang yang diamankan diduga.
Mau keluar Indomaret dengan.
Alasan barang ada yang tinggal di motor.
Inisialnya D atau panggilannya.
Pak, yang beredar di medsos bahwasanya pelaku ini.
Dan kita sudah cross check dengan keluarganya.
Bahwa memang betul punya anak kecil.
Kalau memang itu betul.
Dan dari hasil pendalaman juga.
Pendalaman yang dilakukan oleh anggota.
Dan nilai kerugiannya di bawah.
Perhatian bersama terkait masalah.
Maka langkah kita akan lakukan.
Kalau sampai saat ini yang kita dapat.
Hanya baru itu yang kita ketahui.
Karena ini kan baru kemarin ya.
4 jam. Nanti akan kita telusuri.
Apakah memang itu pernah.
Dan setelah mempunyai kekuatan hukum tetap.
Sudah ada vonis pengadilan yang menyatakan bersalah.
Terkait perma yang menyatakan bahwa itu.
Nilainya di bawah 2,5 juta itu.
Perbuatan bahwa itu pengulangan.
Atau setidaknya dia residif.